Lakuin hal seperti itu lagi.
Tapi gimana ya caranya?
Kalau begitu saya langsung pamit ya.
Biar Al punya waktu banyak untuk istirahat.
Kasian kondisinya masih lemah.
Makasih Angga sudah datang ke sini.
Ibu diminta ke bagian administrasi untuk mengurus pembiayaan Pak Al.
Yaudah, enggak, aku ke sana dulu ya.
Sekarang juga gue harus ke rumah Al untuk memastikan surat itu sudah ketemu apa belum.
Dan sebaiknya Tante Rosa nggak boleh tahu dulu mengenai hasil.
Tante Rosa pasti sangat terpukul atas kecelakaan Al.
Kalau Tante Rosa tahu hasilnya mengecewakan.
Tante Rosa pasti semakin terpukul dan stres.
Apalagi Al baru siuman.
Ngapain dia ke sini?
Biasa.
Jangan sampai lo gak datang.
Gue gak bisa nurutin keinginan Ricky gitu aja.
Kejadian di Serenity Hotel aja masih ninggalin trauma buat gue.
Gak mungkin gue lakuin hal seperti itu lagi.
Gue tau apa yang harus gue lakuin.
Ma, aku pergi dulu ya.
Kamu udah cantik gini mau ke mana, Sa?
Aku ada acara sama teman-teman aku, Ma.
Mau buka bersama.
Oh, tapi Nino udah tahu kalau kamu pergi.
Nanti aku kabarin dia deh pas di jalan ya.
Bu Rosa juga nggak ada.
Kenapa nggak ada orang yang jagain?
Aldebaran udah sadar.
Mungkin aku lebih baik ngasih langsung ke Al.
Sekalian bisa nanya kenapa surat ini ada di Rena.
Permisi, Sus.
Ya Pak, ada yang bisa saya bantu?
Saya boleh jenguk Pak Aldebaran?
Boleh, Pak. 10 menit lagi jam besuk selesai. Silakan, Pak.
Semuanya ditanggung asuransi oleh Pak Aldebaran, Bu.
Dan Ibu hanya kena biaya administrasi Rp50.000.
Saya terima ya Bu pembayarannya, ditunggu bukti pembayarannya.
Mau ngapain dia ke sini?
Papa Surya bilang kalau kesehatan Anda membaik.
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
saya mau ke rumah
Kenapa surat itu ada sama Nino?
Ingin mengembalikan surat ini.
Surat ini terjatuh dari tasnya Rena.
Waktu di parkiran sekolah.
Surat itu. Kenapa suratnya ada sama Nino? Gua gak bisa tinggal diam.
Maaf Pak, mau ke mana ya? Saya mau jenguk teman saya Aldebaran sekarang. Di dalam.
Sedang ada yang besuk, gantian ya, Pak. Saya mengerti, tapi masalahnya ini.
Penting, saya harus masuk sekarang. Tolong Pak, ikuti peraturan rumah sakit ini.
Tapi ada yang mau saya tanyakan. Apa ini surat hasil tes DNA?
Yang dulu Anda pernah kasih ke saya.
Atau hasil tes DNA lainnya.
Tolong Anda jawab dulu.
Saya harus masuk sekarang.
Lo tahu ini ICU.
Mau cari masalah.
Anda tahu ini ICU?
Saya datang ke sini punya tujuan.
Saya mau mengembalikan surat itu.
Mengembalikan surat ini.
Apa urusannya dengan Anda?
Ada yang mau saya tanyakan ke Al.
Bukan urusan Anda.
Bukan urusan lu juga.
Silakan kalian berdua keluar dari ruangan ini.
Polen tenang ya.
Tarik nafas pelan-pelan.